Dan kita beralih ke informasi lainnya.
Sejak mulai beroperasi pada 9 Agustus lalu,
Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta Cengkareng tak pernah sepi masalah.
Setelah beberapa waktu lalu mengalami masalah kelistrikan.
Kali ini Terminal 3 mengalami masalah drainase.
Dan hujan deras yang mengguyur wilayah Jakarta dan Banten pada Minggu sore.
Menyebabkan sejumlah titik di Terminal 3 tergenang oleh air hujan.
Namun kini terminal baru tersebut kembali normal.
Hujan deras yang mengguyur wilayah Jakarta dan sekitarnya pada hari Minggu.
Sempat menyebabkan terjadi banjir di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Genangan air terdapat di pintu masuk kedatangan dan lantai 3 yang berlokasi di dalam gedung.
Masalah drainase dan tersumbatnya aliran air oleh pasir.
Menjadi penyebab utama air meluap hingga di area penumpang.
Pihak kontraktor, Wika, dan petugas kebersihan lapangan.
Sigap membersihkan genangan air dan hingga tengah malam tadi.
Seluruh aktivitas Bandara Terminal 3 telah kembali normal.
Serta tidak ada lagi genangan air.
Sebelumnya, hari Minggu sekitar pukul 19 malam,
Air hujan mengenai area lobi terminal kedatangan penumpang di Gate 5 Terminal 3.
Air hujan yang tidak terserap dengan baik di taman-taman di sekitar Gate 5.
Meluap masuk ke arah lobi ruang tunggu penumpang di terminal kedatangan.
Yang memiliki posisi lebih rendah daripada taman.
Meski demikian, genangan air yang terjadi tidak mengganggu operasional penerbangan.
Dan lalu lintas penumpang di Terminal 3.
Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta yang telah beroperasi selama sepekan terakhir.
Menuai banyak keluhan dari penumpang.
Fasilitas penumpang seperti bagasi, jarak antar gate yang jauh,
Adalah beberapa contoh masalah yang dihadapi penumpang yang tiba.
Maupun berangkat dari Terminal 3 Bandara Suta Tangerang.
Ya, kebetulan saya sudah dua kali.
Kemarin saya berangkat hari Jumat dan hari ini pulang hari Minggu juga.
Mulai check-in sih bagus, tetapi pas kita masuknya itu hampir delay 2 jam.
Ya, saya melihat bahwa terkesan bahwa Terminal 3 ini belum siap.
Tetapi sudah dipaksakan untuk operasional.
Sehingga banyak sekali miskomunikasi yang sangat merugikan penumpang.
Kalau yang kami alami sendiri tadi itu dari tempat lokasi.
Dari landing sampai masuk ke terminal itu agak lama.
Sekitar berapa menit, ya 15 sampai 20 menit di bus.
Itu selanjutnya tadi keluhan kami itu ketika menunggu bagasi.
Hampir setengah jam lebih kita baru nyampe bagasinya.
Terus temuan lain itu tadi di mana di tempat penungguan bagasi itu.
Banyak koper-koper yang tercecer.
Nah, itu nggak ada yang punya.
Terus di tempat itu juga paling nggak ada yang ngambil kopernya.
Nggak tahu itu kopernya siapa.